Hoki besar, cuan atau keberuntungan akan mempengaruhi beberapa show di tahun 2023 ini.
Yang mana dalam kalender Cina adalah tahun kelinci air.
Nah, seperti apa peruntungannya dan bagaimana nasib Sio yang justru ciong atau zong di tahun ini?
Kita akan membahasnya di studio, sudah ada pakar Feng Shui Julius Fang.
Halo, selamat malam.
新年快乐。
Nah, itu menarik juga nih, kan selama ini banyak orang mengatakan bahwa.
Kalau misalnya selamat tahun baru selalu identik dengan Gongsi Facai.
Sebenarnya artinya dari Gongsi Facoy ini apa?
Ya, Gong Xi Fa Cai itu Gong Xi artinya adalah selamat.
Ya, Fa artinya adalah berkembang atau bertumbuh dan Cai artinya duit.
Jadi memang benar orang Tionghoa itu memang punya mindset uang adalah yang utama.
Jadi kalau Gong Xi Fa Cai itu berarti saya mendoakan semoga kamu dan saya uangnya bertambah.
Kaya begitu.
Nah, baru kemudian kedua juga tidak lupa mengucapkan di
Apa di musim semi yang baru ini dengan mengucapkan Xing Nian Kuai Le seperti itu.
Atau selamat tahun baru.
Xingnian artinya tahun baru.
Artinya adalah happy atau kebahagiaan.
Berarti Gongsi Faca itu bukan artinya selamat tahun baru begitu ya?
Tapi berbicara soal tahun kelinci air.
Nah, ini kan juga banyak yang mengatakan bahwa tidak sedikit begitu yang mengatakan bahwa.
Enggak kok, ini bukan kelinci air tetapi kelinci emas.
Sebenarnya yang benar yang mana ini?
Kalau ditanya benar atau enggak ya.
Dan kenapa menggunakan kelinci air?
Karena ini adalah menggunakan metode ilmu Shen Wuxing atau metode lima elemen yang sebenarnya sejati.
Dan airnya sendiri adalah merupakan energi dari alam.
Dalam hal ini berhubungan dengan cuaca atau climate seperti itu ya.
Jadi kalau di mana kalau energi air ini datang, maka akan lebih banyak cuaca yang berhubungan dengan hujan.
Gerimis, ya, cuaca dingin dan sebagainya. Ya.
Contohnya tahun kemarin tahun macan air.
Membawa perubahan iklim yang sangat drastis ya di New York dan di beberapa kota di dunia sampai minus 50 derajat Celcius.
Jadi itu adalah metode ilmu lima elemen yang sejati.
Sementara itu, kalau mereka yang menggunakan kelinci emas atau kelinci logam,
Mereka menggunakan metode NAIN.
Nah, ini itu adalah metode pelafalan suara yang seperti mirip dengan artinya seperti itu.
Jadi kalau dalam bahasa Mandarin ya.
Satu pelafalan itu ya seperti kung ataupun qian kayak seperti itu punya intonasi yang berbeda.
Dan pada saat kita melafalkan itu, hasilnya pun artinya juga berbeda seperti itu.
maknanya itu berbeda juga ya
Padahal sama sebutannya kayak gitu. Ya.
Jadi demikian kalau ditanya apakah metode menggunakan kelinci atau kelinci logam itu seperti gimana?
Apakah akurat atau tidak, ya wallahualam.
Karena ilmu ini sudah lost ya dari zaman dulu.
Kita nggak bisa trace back lagi penggunanya seperti bagaimana.
Dan juga sekali lagi kalau menurut kami yang kami riset itu masih kurang akurat seperti itu.
Jadi ini semata-mata cuma hanya masalah kebiasaan aja.
Berarti lebih ke nain itu ya yang.
Pelafalan. Pelafalan betul.
Nah, Nain ini menggunakan dari zaman dulu ini memang benar dipakai ya.
Sebelum waktu pas metode perhitungan astrologi dari Ziping itu, salah satu founder astrologi Bazi Tiongkok itu.
Nah, ini tuh sudah dipakai.
Kemudian oleh si Ziping ini akhirnya dia menggunakan yang metode Wuxing seperti itu.
Chen Wuxing atau metode lima elemen yang sejati seperti itu.
Dengan demikian sampai sekarang lah kalau di mana-mana seluruh dunia mereka pun menggunakan kelinci air ya.
Seperti water rabbit kalau bahasa Inggrisnya.
Tapi berbicara soal karakter dari kelinci air ini seperti apa?
Oke, kalau kelinci air sendiri kan dia sebenarnya tidak meniru binatangnya, sifat binatang.
Ya, karena banyak orang mengasosiasikan wah kelinci, wah berarti kan anaknya banyak, gesit, jago melompat kayak gitu ya. Gesit
Jadi ini bukan suatu hal yang tepat. Ini namanya miskonsepsi yang sering terjadi.
Jadi yang benar adalah kelinci melambangkan elemen kayu kecil.
Nah, kayu kecil itu seperti layaknya tumbuhan rumput, ya, bunga, dia kayak seperti parasit seperti itu.
Nah, jadi kalau tanaman-tanaman kecil ini dia biasanya punya kekuatan untuk berkelompok.
Kekuatan untuk berkolaborasi. Biasanya kita jarang melihat dia hidup sendiri.
Dan tahun ini elemen kayu kecil ini juga akan men-trigger adanya romance.
Kenapa? Karena bunga sebagai melambangkan tanaman kecil itu, kalau kita senang melihat akan ada perasaan euforia.
Perasaan romantis itu akan muncul seperti itu.
Dan orang akan mudah ketemu untuk bersosialisasi seperti filosofis tadi yang tanaman rumput dan sebagainya.
Nah, jadi sifat dari kayu kecil ini ada juga yang kurang.
Yaitu sifat picik, ya, sifat yang lebih mengutamakan diri sendiri, pencemburu dan mudah cemas atau trauma seperti itu.
Ya, jadi biasanya bisa terlihat bahwa tanaman-tanaman kecil ini biasa akan jealous ke pohon besar.
Karena tanaman merambat ini biasanya kan menggulung ke pohon toh.
Dan dia merasa bahwa, wih, kita sama-sama ditanam, kenapa you gede duluan gitu, kamu tumbuh gede ya.
Sedangkan saya masih begini aja size-nya, padahal dia nggak sadar bahwa kemampuan genetikanya cuma segitu aja.
Kayak gitu loh. Berarti bisa diartikan bahwa ini mungkin saja.
Ada kecemburuan-kecemburuan begitu?
Betul, jadi tahun ini adalah tahun di mana selain sisi romantis, sisi pencemburunya dapat ya.
Kemudian elemen airnya sendiri menceritakan adanya sifat misterius, tertutup ya.
Kemudian sifat fleksibel, adaptif ada di sana.
Dan yang kurangnya adalah penyendiri tadi ya, kemudian dia punya pikiran yang negatif juga jauh lebih banyak.
Oh, pikiran negatif banyak. Betul.
Dan dengan demikian drama juga banyak tahun ini.
Dengan demikian kita bisa melihat bahwa kalau dari kehidupan sosial.
Orang-orang akan masih merasa tahun ini adalah tahun yang pesimis ya.
Karena adanya ancaman daripada inflasi global kayak gitu ya, resesi global seperti itu.
Jadi tahun ini boleh dikata dengan kekuatan elemen kayu kecil ini.
Bayangkan kalau air itu adalah seperti kabut, ya gerimis, embun dan sebagainya.
Nah, si rumput ingin bertumbuh, tetapi yang datang adalah kabut, bukanlah sinar matahari.
Padahal bahan bahan energinya atau rumput ini atau tanaman ini adalah menggunakan.
Sinar matahari untuk memproses makanannya seperti itu.
Nah, yang datang malah ditutupi oleh si kabut ini dan demikian dia kekurangan sumber untuk memproses makanan.
Jadi tahun ini bayangkan seperti rumput yang ingin bertumbuh, tetapi terhalang oleh adanya kabut.
Sehingga pertumbuhan jadi tidak maksimal.
Jadi diartikan tahun ini orang ingin tidak sabar ingin keluar dari pandemi.
Tidak sabar ingin ekonomi yang lebih baik ya. Tetapi kenyataannya tidak semudah itu.
Yang terjadi malah adanya hantaman dari.
dampak ekonomi global yang kurang baik.
Oke, tapi berbicara soal kan kalau shio ini selalu identik dengan sifat begitu yang dibawa bagi siapa pun yang lahir di tahun tersebut.
Nah, apakah kalau di tahun kelinci air ini, untuk yang lahir di tahun kelinci air ini akan memiliki sifat yang sama seperti itu?
Karena shio itu yang masyarakat umum tahu itu aja cuma hanya di tahun lahir.
Dan Ciong masyarakat umum tahun cuma 12.
Actually shio itu ada 60.
Kenapa? Karena ada lima elemen yang utama.
Ada variasi daripada elemen apa namanya yang dan yin, yang dan yin gitu ya.
Seperti api besar, api kecil, tanah besar, tanah kecil.
Dan seterusnya itu ada 10 variasi di sana.
Kemudian digabung dengan 12 cabang bumi yang kita kenal dengan sio.
Dari tikus, kerbau, macan sampai dengan babi itu ada 12 shio.
Jadi 10 dan 12 ini dipadukan akan menghasilkan 60 permutasi seperti itu.
Oh, jadi mutasinya itu dalam bentuk apa itu?
Ya, seperti contohnya kelinci air, kelinci kayu, kelinci api, kelinci tanah, dan kelinci logam.
seperti itu jadi kalau lima variasi dikali dua belas cycle akan tercipta enam puluh siu seperti itu

Akan beda-beda.
Jadi kalau ditanya apakah kelinci air ini akan sama.
Tetapi ada lagi namanya sio di bulan lahir, hari lahir, dan jam lahir.
Jadi demikian 60 tahun yang lalu ada juga shio kelinci air.
Oh, seperti itu. Menarik juga ya. Ya.
Tapi berbicara soal kan kita beberapa waktu lalu sempat nih Pak Jokowi.
Seperti tadi juga yang sempat sedikit diungkapkan.
Oleh apa namanya Ko Julius terkait dengan perekonomian begitu dan lain sebagainya.
Tentunya kan kalau presiden bilang ekonomi di tahun 2023 ini akan gelap gitu.
Nah, kalau dari kacamata ya Feng Shui ini sendiri seperti apa?
Oke, memang benar apa adanya ya pemirsa bahwa tahun kelinci air akan terjadi perubahan transformasi.
Dari 10 planet yang berubah rumahnya semua, kayak gitu ya.
Jadi ini akan ada terjadi major shifting dan ini akan mempengaruhi.
Transformasi secara global. Oke, ini bayangkan seperti 2000.
Awal pandemi ini seperti mengumpul energinya. Nah, sekarang ini seperti.
Jerawat merah meradang yang ingin meledak. Jadi ledakannya terjadi tahun ini.
Dengan demikian, apa yang perlu kita antisipasi adalah bahwa.
Ya kalau kita mau cari aman, kita beli dulu dong obat jerawatnya kayak gitu kan ya.
Artinya kita siap dengan penangkalnya.
Ekonomi berarti kita siap dengan dana cadangan. Kita siap kalau mau melakukan ekspansi.
Tapi ketahui dulu keterbatasan kita seperti apa.
Buat mereka yang ingin buka bisnis besar, disarankan untuk menahan diri dulu ya.
Kalau hokinya nggak bagus banget dalam 4 tahun berturut, lebih bagus jangan buka.
Dan kita harus lihat tren usahanya. Bidang elemen usaha apa aja yang cuan yang bagus di tahun ini.
Yang bisa membuat kita masih safe. Jadi seperti gayung bersambut kayak gitu.
Ya, dan juga yang penting juga buat masyarakat lakukan lindung nilai.
Kalau dalam hal uang. Oke, karena meskipun begitu tidak terlalu, tidak disarankan untuk panik berlebih.
Kenapa? Karena yang majority akan mengalami goncangan hebat itu pasti dari Eropa dan Amerika.
Seperti itu. Dan Indonesia selama kita Asia dan Asia Tenggara khususnya Indonesia.
Selama tidak ada perang ataupun isu perang yang hebat, maka kita relatively safe.
Tetapi benar, ekonomi kita akan melambat. Kita tidak suka perang, kita tidak suka.

By the way, pandemi akan lebih terkontrol di tahun ini.
Tetapi virus lain akan kemungkinan meningkat dan harus kita antisipasi.
Kita tidak suka perang, kita tidak suka pandemi, tetapi kita harus siap bila itu datang dampak perlambatan ekonomi ke negara kita.
Termasuk halnya vaksinasi seperti yang tadi sudah sempat kita bahas terkait dengan vaksinasi booster kedua.
Yang memang sudah mulai digalakan untuk per besok 24 Januari.
Tetapi ini juga menarik soal kalau tadi adanya kita harus bisa berhemat begitu ya intinya ya.
Harus bisa investasi dan lain sebagainya.
Tapi kalau misalnya untuk yang show yang cuan begitu di tahun ini kan pasti ada ya.
Itu bagaimana itu? Siapa show apa saja nih yang bakalan tidak terlalu terpengaruh mungkin bisa dikatakan seperti itu terkait dengan resesi global dan lain sebagainya?
Oke, shio yang cuan di tahun ini adalah shio anjing, kemudian kelinci, kemudian tikus, kemudian kambing, dan shio monyet. Seperti itu ya. Oke, sorry, anjing, kelinci.
Kelinci, tikus, kambing, dan kerbau. Seperti itu ya. Jadi ada 5 shio yang cuan di tahun ini ya.
Jadi shio yang cuan ini berarti diartikan bahwa akan banyak kesempatan yang datang ke mereka. Oke.
Artinya dalam bekerja dan sebagainya mungkin ada offering atau tawaran.
Dan disarankan itu lebih produktif.
Dan perlu diketahui bahwa cuan itu bukan berarti kebasial dalam hal uang.
Kenapa ya Mas Iqbal? Karena tahun ini scam juga akan meningkat.
scam artinya berlebihan
Penipuan dan skandal akan meningkat.
Jadi demikian, di tahun yang sulit tingkat kejahatan meningkat dan penipuan kerah putih juga akan meningkat.
Oke, dengan demikian scam yang berhubungan dengan saham, institusi keuangan, keagamaan, pendidikan harus diwaspadai ya.
Kalau kita tidak ingin duit kita itu hancur ataupun tiba-tiba hilang begitu saja.
Ya demikian untuk shio yang cuan.
Oke, berarti tetap harus hati-hati walaupun diperkirakan di tahun kelinci air ini cukup cuan begitu.
Nah, bagi shio yang seperti saya.
Yang tidak termasuk dalam show yang cuan.
Apa saja dan apa yang harus kita lakukan?
Oke, baik, kita lihat juga adanya sio yang apa?
Atau kita sebut, ya banyak orang menganggap zonk, oke.
Jadi sebenarnya sio yang ciong ini pertama ada sio ayam, kedua sio naga, kemudian ketiga adalah sio kuda, tikus, dan terakhir adalah kelinci.
Ya, di kelinci termasuk ciong paling ringan tahun ini.
Jadi tidak terlalu usah dikhawatirkan.
kasian sekali ya
Oke, jadi ayam, naga, kuda, tikus, dan kelinci ini, lima shio ini, artinya akan mengalami perubahan.
Ya, dan akan dipaksa keluar dari zona nyaman, mengalami ketidakstabilan.
Oke, hasilnya apakah zonk atau tidak, ya baik atau tidak, sebenarnya tergantung daripada kita sendiri yang menjalaninya.
Jadi kalau kita sendiri siap dengan perubahan itu, ya melakukan yang terbaik, moga-moga nggak zonk.
Seperti itu.
Jadi artinya ciong itu bukan berarti sial ya.
Karena banyak orang punya stigma yang negatif atau mindset yang negatif, wah gawat saya tahun ini.
Dan semua itu akan mengalami adil.
Dalam 12 tahun semua akan shio itu akan take turn kayak gitu.
Akan mengambil bagian yang terkena kesempatan untuk naik level up.
Ya, jadi saat ini kita akan diuji untuk level up.
Terakhir saja ini terkait dengan apa yang harus kita lakukan di tahun kelinci air ini.
Mau secara umum saja.
Yang perlu kita lakukan di tahun kelinci air ini bahwa pertama-tama kita harus sadari di tahun yang sulit ini kita harus punya namanya apa, keahlian.
Jadi buat para karyawan yang ataupun para pekerja, pertama-tama buatlah diri Anda itu lebih kebal terhadap pemecatan.
Ya, artinya kalau Anda punya satu talenta yang hebat, oke, dan company tetap akan, perusahaan akan tetap mempertahankan Anda, dan ini satu kelebihan buat Anda sendiri.
Jadi karena tahun 2023 ini kelinci air, PHK massal akan terjadi.
Seperti saya ngomong, jerawat akan meledak tahun ini.
Dengan demikian kita siap apabila tiba-tiba startup gulung tikar dan sebagainya ya.
Karena itu akan bisa akan terjadi transformasi yang luar biasa dari planet Pluto yang berhubungan dengan teknologi seperti itu.
Kemudian yang pebisnis.
Pebisnis sendiri disarankan kemajuan dalam hal ekspansi itu dilakukan secara bertahap.
Jangan langsung, jangan itu.
Kemudian hindari untuk meminjam melebihi kemampuan.
Oke, kemudian yang terakhir adalah buat semua masyarakat semua disarankan untuk bisa apa ya, nourish while waiting.
Jadi saat kita lagi menunggu ya, menunggu tahun yang sulit ini kita lewati, mengapa kita cuma duduk diam?
Mengapa kita tidak cuma tiduran?
Daripada kita tiduran atau duduk diam, coba deh kita lakukan apa yang bisa kita lakukan.
Ada yang bisa kita belajar, ada yang bisa melakukan training, ya, ada yang bisa melakukan sosialisasi.
Karena tahun ini dengan filosofis elemen dari kayu kecil yang artinya kolaborasi, networking dan sosialisasi bagus, ya pendidikan kemudian juga bagus.
Jadi kita lakukan kegiatan itu seperti itu.
Dan itu akan membuat kita ada modal yang atau istilahnya punya satu ketahanan menghadapi masa yang sulit.
Demikian Iqbal. Oke, Keren sekali.
Terima kasih Ko Julius sudah berbincang dengan kami.
Tentunya banyak sekali masukan yang sudah diberikan oleh Ko Julius terkait dengan apa yang akan terjadi di tahun 2023 ini.
sekali lagi terima kasih
Dan tidak lupa saya ucapkan semoga semua pemirsa CNN ya selalu dalam kondisi sehat, sukses, makmur dan bahagia.
Baik, terima kasih sekali lagi. Selamat malam, Ko Julius.